Kamu mikirin saya sampai kebawa mimpi gini, Din.
Sudah bikin kamu kepikiran.
Sus, ini saya mau ngasih ASI buat Keisha.
Bapak mau coba ngasih sendiri ke Keisha?
Saya permisi ya, Pak.
Makasih, Sus.
Minum yang banyak ya.
Biar ketemu lagi sama mama.
Gue seperti sedang kasih susu ke anak sendiri ya.
Jadi rumah Bapak kemalingan.
Kapan kejadiannya, Pak?
Ada beberapa pria.
Dan satu buah kamera.
Satu kotak perhiasan.
Enggak, memang istri saya menyimpan perhiasan dalam satu kotak.
Hanya beberapa perhiasan.
Tapi sebelah sebelahnya aja.
Jadi nggak sepasang.
Aneh juga ya, Pak.
Kenapa nggak diambil semuanya?
Padahal perhiasan itu ada dalam satu kotak.
Tadi mama bilang ada sebelah antingnya yang hilang.
Kenapa yang diambil cuma sebelah?
Bukannya susah jual anting kalau hanya sebelah?

Di mana? Di.
ICU, Mas.
Kamu nunggu di depan ruang ICU aja ya.
Aku mau ke toilet sebentar.
Yaudah, saya duluan ya.
aku bohong sebetulnya
Temennya Catherine yang mana ya?
Kenapa Bella ada di sini?
Ada di pinggir.
Karena basah terus jatuh kolam.
Terus dia pingsan. Sempat tersadar tapi cuma sebentar.
Habis itu udah gak sadarkan diri lagi.
Udah cukup lama dia koma sekarang.
Tolong bantu doa supaya Jesse bisa sadar lagi.
Kamu berarti banget dong dari kamu.
Permisi, Om.
Temen kamu yang sakit itu di mana?
Mas, kamu harus jagain Bella ya.
Dia lebih membutuhkan kamu daripada aku.
Hubungan kita gak akan baik baik aja, Mas.
Kalau kita biarin Bella menderita.
Mas, udah ya.
Dulu. Mungkin.
belum selesai mandi
Baru aku tanya.
tapi masal kayaknya lagi gak pengen diganggu
mendingan aku biarin dia sendiri dulu
mungkin besok lagi baru aku tanya
Kamu kenapa, Mas?
Kamu buat aku kepikiran, Mas.
Kamu mikirin saya sampai kebawa mimpi gini, Din.
Sudah bikin kamu kepikiran.